Mak, Udin mau ke parkiran dulu eh.
Eh, jangan pergi dulu.
Mau ngapain, Mak?
Ih, lagi pada ngapain?
Nih, si Udin boleh ikutan buka puasa bareng kagak?
Ih, boleh dong.
Tuh pisangnya kebanyakan, kurangin dikit.
Terus lo kasih dah tambahin kuahnya.
Babe, udah tenang aja.
Mak. Maaf Potati, saya udah beli di tempat lain.
Habis di sini lama. Gimana, Tat?

saya juga denger
Kena, makanya abang teriak.
Iya, lagian makanya jangan bohong.
Ntar puasanya batal loh.
Ngapain sih lu teriak-teriak?
Ini sendal baru.
Tapi kan abang nggak punya sandal model begini.
Tapi Tati baru tahu.
Ya namanya juga baru.
Berarti kan lu baru lihat.
Kalau gitu Tati juga mau sendal yang baru.
Kalau bukan beli baru berarti sendal second dong.
Ini bukan sendal second.
Beli baru bukan.
Sendal second bukan.
Terus sendal apaan?
Kagak sengaja pakai nih sendal.
Nyadarnya pas udah di jalan.
Pas abang balik lagi ke masjid.
Udah pada sepi.
Udah pada pulang.
Emang gak ada sendal perempuan, Bang?
Tumben lo pagi-pagi udah bersih-bersih.
Temen-temen aku mau pada datang.
Lebaran kan masih jauh.
Kok pada dateng?
Ih, apaan sih?
Aku mau buka puasa bareng.
Ih, buka maghrib dong nya.
Nanti buka puasa mau pakai apa?
Tati mau ke pasar.
Aja dah.
Abang juga pasti makan.
Ya udah kalau gitu pakai mie aja ya.
Tati nggak usah ke pasar.
Jangan, masa mie.
Nah, lo tumis kangkung.
Terus goreng ikan asin.
Ya apa aja bukan mie juga.
Bang ojek dulu. Iya.
Semoga abang ojeknya lancar.
Puasanya juga lancar.
Mak, Udin mau ke parkiran dulu eh.
Eh, jangan pergi dulu.
Ih, lagi pada ngapain?
Nih, si Udin boleh ikutan buka puasa bareng kagak?
Ih, boleh dong.
Tuh, Din, denger kagak? Boleh.
Ih, apaan sih? Kamu kenapa? Kok kelihatannya ngantuk?
Tapi masih puasa.
Itu dia, Pak.
Kalau sahurnya kesiangan masih boleh puasa nggak ya, Pak?
Menurut yang saya tahu, puasa itu sebaiknya dilakukan dengan sahur.
Tapi kalau sudah kesiangan, badannya masih kuat, boleh puasa.
Biarpun udah kelihatan pucat begini.
Kamu gak kelihatan pucat.
Iya, nggak apa-apa kok Kakak Tisna.
Nanti sore kita buka bersama yuk.
Tapi motornya jangan mogok lagi ya, Kakak.
Insya Allah enggak.
Berarti masih bisa mogok dong, Kakak.
Lah, cak, cak, cak.
Lah, Pangkalan bukan ke sono.
Lu takut sama mak?
Kok tadi muter balik?
Bilang aja kalau kagak mau nganterin emak.
Omelin aja Mai si Ojak.
Terima kasih, Mas Pur.
Dari buku agama yang saya baca.
Kalau Mas Pur emang bener nggak kuat.
Lebih baik Mas Pur istirahat aja.
Kerjanya jangan terlalu keras.
Daripada nanti puasa yang batal.
Iya Pak, makasih.
Tapi bener, Pak.
Saya kelihatan gak pucat.
Kalau gitu batalin aja.
Puasa saya, Pak. Gojeknya.
Supaya kamu semakin kuat puasanya.
Nanti sore kita ngabuburit bareng yuk.
Itu juga kalau Neng Aninya mau.
Gue juga bisa ngajak Ani ngabuburit lagi. Huh.
Mau nganter, kan ada gua.
Kan bisa jalan kaki.
Tapi tempat pengajiannya jauh, Be.
Ntar Babe kecapean, terus keausan, terus buka dah.
Jak, emang kudu lo yang nganterin.
Kan tadi Ojak udah bilang Ojak mau nganterin.
Maya, tunggu.
Ntar sore kita buka puasa bersama ya.
Di rumah si Ojak.
Oh, seperti itu.
Ih, Mas Pur, pas banget.
Pas aku mau pergi, pas Mas Pur datang.
Berarti kita jodoh dong.
Ih, apaan sih?
Anterin aku ke rumahnya Mpok Mumun ya.
Ngapain ke rumah Pok Mumun?
sudah ada seratus dolar tadi
Assalamualaikum.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Aku.
oh seperti itu